Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Perempuan di sini cantik-cantik kayak bidadari. Pasti memang ini tempat yang dimaksud Wali Sinar. Pak Ustadz, saya udah yakin Pak Ustadz. Mantap Pak Ustadz jadi santri di sini Pak Ustadz. Kagak ada ragu lagi Pak Ustadz.
Saya mau tobat Pak Ustadz sebelum mati Pak Ustadz.
Boleh Pak Ustadz ya?
Mau ada apa santai di sini?
Tapi boleh dong saya ikutan makan.
Ini anak pang, lu mendingan cabut.
Lu cabut biar jatah makan kita mantep.
Yaudah, ayo kalau gitu kita makan sama-sama.
Mangga atuh, Pak, silahkan.
Terima kasih ya.
Astagfirullahaladzim.
Sebaiknya kalau mau makan itu gunakan tangan kanan.
Tangan kiri itu yang selalu digunakan oleh setan.
Baru.
Ambil.
Belum makan.
mengambil sesuatu apa apa mengambil sesuatu apa apa
Pun harus dengan tangan kanan.
Karena setan yang suka ngambil pakai tangan kiri.
Pakai tangan kanan itu selalu gagal, selalu ketahuan tuh.
Tapi kalau saya pakai tangan kiri tuh selalu berhasil tuh.
Itu mah copet namanya.
Kalau kita mau melakukan sesuatu.
Alangkah indahnya kalau kita.
Mulai dari sekarang.
Saya akan baca doa dulu.
Gak baik.
Baik-baik kamu di sini, Tom ya.
Jangan cari gara-gara.
Jaga diri di mari ya, Poy.
Janji. Kagak usah, masih pulang bisa sendiri. Ngape, Bang?
Emak pulang ke mana?
Keramat Sentiong, Pak.
Bareng saya saja. Emak turun di stasiun Jatinegara, lanjut naik kereta ke Sentiong.
Oh iya, Pak. Makasih ya, Pak.
Saya duluan ya.
Tuh, mak pulang ya. Mak udah ada nganterin tuh baik-baik mari ya.
Udah jangan pakai nangis. Emak nangis ikut nangis udah dah.
Nah, tuh anak emak.
Satu anak mami.
Laki manja bener.
Antum tolong antar mereka ke kamar. Sekalian bawa koper-kopernya.
Nggak ikut ke kamar?
Saya kekenyangan. Boleh istirahat sebentar di sini ya?
Gak usah pakai diusir.
Nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Ente mau nyantri ya.
Bawa kopernya banyak bener.
Serumah ente pindahin kemari.
Ane kelupaan bawa kuncinya.
Ente tunggu sini sebentar ya.
Bagus banget ya namanya.
Orangnya juga bagus.
Dan tempat tanggal lahir?
Kayak pegawai sensus. Mas, semua santri di sini itu harus didata. Santri? Siapa yang mau jadi
Santai atuh. Saya mau pulang ke habitat saya. Ah, ke Parurugu ini mah. Astagfirullahaladzim. Aduh.
Ini suara meni merdu mendayu eh.
Sampai menggetarkan kalbu.
Dengar suara perempuan cantik.
Hati saya jadi cenat-cenut.
Boleh nggak ya?
Saya jadi nyoba-nyoba jadi santri dulu di sini gitu.
Semacam bakal calon santri.
Tapi ada syaratnya.
Yang penting mah jangan bayar.
Yang penting bayar dengan ikhlas.